PDI Perjuangan dan Gerindra bertemu membahas kemungkinan koalisi untuk mengusung calon dalam pemilihan gubernur DKI Jakarta tahun depan.
Dalam pertemuan tahap pertama ini mereka sepakat dalam hal visi misi rekrutmen dan kaderisasi bakal calon gubernur dan wakil gubernur.
Dewan Pimpinan Daerah PDI Perjuangan dan Gerindra melakukan pertemuan Kamis sore di kantor DPD PDIP Tebet, Jakarta Selatan.
Ketua DPD Gerindra Muhammad Taufik mengatakan cukup optimis dengan peluang koalisi dua partai ini.
Sementara Ketua DPD PDI Perjuangan Bambang Dwi Hartono mengaku walaupun ada kesepakatan dalam tahap pertemuan pertama ini,
DPD PDI Perjuangan masih akan membicarakan kemungkinan kerjasama selanjutnya pada pertemuan berikut.
Keputusan ini kan ada di pucuk pimpinan kami di DPD, DPP. Oleh karena itu hasil pertemuan ini akan secepatnya saya laporkan.
Hari-hari ini kita cukup intensif ya melakukan komunikasi dengan semua kekuatan partai politik di Jakarta.